Presiden Joko Widodo membuka Rakornas Kemaritiman di Gedung Sasana Kriya Taman Mini Jakarta.
Potensi kelautan Indonesia sebesar 1,33 US dollar atau setara 19 triliun rupiah.
Di sektor pelabuhan, Presiden Joko Widodo mengapresiasi sudah berjalannya.
Tol laut dan juga pelabuhan ini sudah bisa dirasakan terutama di Indonesia bagian timur.
Jokowi optimistis dengan dibangunnya sejumlah pelabuhan seperti New Priok Port dan juga Kuala Tanjung di Sumatera Utara.
Bisa menarik kapal-kapal besar berlabuh sehingga menurunkan biaya distribusi.
Presiden Joko Widodo juga mengkritisi persoalan nelayan yang masih berkutat pada pemakaian cantrang.
Padahal ada cara baru, yakni dengan offshore aquaculture.
1,33 triliun US dollar atau setara mungkin dengan 19.000 triliun lebih.
Ini sebuah potensi yang sangat besar sekali.
Enggak habis-habisnya kita ngurusi cantrang. Sehingga melupakan strategi besar menuju ke tempat yang lain yang memiliki.